Kamu benar-benar ular, Ingrid.
Apalagi yang kamu lakukan sama Ranti.
Sampai dia bisa masuk penjara seperti itu?
Apa hubungannya aku sama pacar gelapmu yang masuk penjara itu?
Aku malah nggak tahu kalau dia sudah masuk penjara.
Memang dianya kali ya yang sudah punya bakat penjahat.
Namanya juga perempuan yang nggak benar.
Kamu benar-benar perempuan berhati iblis.
Aku nggak akan biarin kamu nyiksa Ranti lagi.
Jadi tolong bantu kasus teman saya ini ya, Pak.
Kasian sekali dia.
Saya tahu ini dia nggak bersalah.
Maaf Pak Yos, saya tidak bisa membantu Bapak.
Saya tahu Bapak sedang bermasalah dengan Bu Ingrid.
Karena Bu Ingrid klien terbesar saya.
Kamu betul-betul keterlaluan.
Kenapa aku nggak bisa berdaya begini?
Apa gue pinjem duit sama papa mama ya?
Kamu ingat, Papa dan Mama tidak akan kasih uang kamu lagi.
Enggak, tapi nggak mungkin.
Gak mungkin banget gue minjem ke mereka.
Lia, lu harus sabar ya, Lia.
Gue pasti nolongin lu kok untuk nyari duit.
Tapi gimana caranya ya nyari duit yang cepet?
Kayaknya Lia nggak bohong deh.
Buktinya Gilang sendiri udah ngomong.
Kalau dia itu cuma bercanda soal perasaannya ke Lia.
Terus belain Lia lagi.
Aku cuma pengen kamu tahu.
Aku bakalan ada buat kamu.
Dan aku jamin kamu gak bakalan sendirian.
Dasar tukang somai munafik.
Katanya Gilang cuma bercanda.
Terus bukannya Lia nggak deketin dia?
kok mereka berduaan aja sih
Munafik ya. Di

Harapan gue.
perken pan info
brengsek tau gak brengsek
Jadi lo ngejual semua.
Kesusahan lo supaya lo deket lagi sama Gilang.
Gitu. Gue gak nyangka, Li. Ternyata lo tuh.
Bener-bener brengsek, tau gak? Brengsek! Mer, Mercy. Mercy. Lang, kenapa sih kamu ngelakuin semua itu? Kamu kan tahu masalah aku tuh udah banyak, Lang. Sekarang Mercy salah sangka lagi. Kenapa sih kamu tuh gak bilang suka aja sama Mercy?
Tapi aku nggak bisa nahan perasaan aku sendiri.
Aku juga punya hati, Li.
Kapan kamu mau sadar?
lah kok gue malah pergi sih
kan dia lagi kesusahan
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Lah, kok gue
aku mau ke rumah
Sih?
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Tahan.
Dinda, ya ampun Dinda Mercy.
Kok air matanya jatuh?
Lagi sedih ya?
Apa aku tebak?
Aduh, Dinda Mercy.
Aduh, cewek secantik lo itu nggak pantas sama cowok bolot tuh kayak Gilang.
Ya kan? Lebih keren, lebih oke daripada dia.
Lo beneran suka ya sama gue?
Masa bohong sih ya? Ada-ada aja Dinda nih.
Kalau misalnya lo beneran suka sama gue, lo mau nggak nemenin gue jalan-jalan?
Soalnya gue mau seneng-seneng sama orang yang bener-bener peduli sama gue.
Wah, boleh lah, boleh banget.
Untuk Dinda Mercy, Abang Aksa bakal ngelakuin apa aja.
Waduh, ketiban durian jatuh gue nih.
Kalau lo jadi tong sampah, gue juga mau sama lo.
Gimana caranya gue bisa dapet duit cepet?
Ya udah sih ngomong aja.
Tapi sumpah aku nggak bermaksud mainin perasaan kamu atau.
Atau aku bohongin kamu.
Tapi aku minta kamu jangan marah sama dia.
Enggak kok. Lagian aku juga udah nggak peduli.
Dan kayaknya juga aku udah lupa tuh.
Emangnya kamu nggak tahu ya?
Sekarang itu aku punya gebetan baru.
Dia itu lebih peduli sama aku.
Dan dia lebih sayang banget sama aku.
Jadi nggak mungkin kan kalau misalkan aku itu jatuh cinta lagi sama kamu.
Karena aku udah jatuh cinta sama Aksan.
Ya, kenapa sih?
Curhat dong ke Bang Aksan ya.
San.
Gue bilang kalau misalnya lo itu gebetan baru gue.
Padahal semua itu bohong, tau gak, San?
Gue masih cinta tau gak sama dia.
Namanya juga cinta kan nggak bisa dihapus ya.
Eh, tapi Mer,
Gak nyadar lu ya?
Lihat dah tuh Gilang tuh.
Rambut udah kayak Abri.
Kan aneh kan?
Ya gua masih cakepan dikit kan.
Ya walaupun agak katro, rambut oke.
Tampang juga cakepan gue.
Ya kan, Mer?
Dasar lo tukang narsis tau gak?
Gue harus dapat uangnya demi Lia.
Gua nggak boleh nyerah.